Setelah melalui rangkaian drama mulai dari penetapan tersangka sampai dua kali, kemudian buron, hingga kecelakaan yang diduga direkayasa.
Setia Novanto hari ini dijatuhi vonis majelis hakim 15 tahun penjara karena terlibat kasus korupsi proyek KTP elektronik.
Vonis yang lebih ringan, 1 tahun dari tuntutan jaksa.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan kuasa hukum Setia Novanto, Firman Wijaya.
Selamat malam, Pak Firman.
Terima kasih sudah hadir meluangkan waktu di sini.
Kemudian ada Tama Satria Langkun yang merupakan Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
terima kasih sudah hadir
Kami masih menghubungi juga sambungan telepon dengan Febri Diansyah yang merupakan juru bicara KPK.
Baik, satu tahun saya tanya Mas Tama dulu yang mencermati kasus iktp ini sejak awal begitu ya.
Lebih ringan 1 tahun daripada tuntutan jaksa.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya kan kalau kita lihat sebetulnya apa yang dimau oleh penuntut umum.
Kan sebenarnya hampir dikabulkan ya, hanya beda soal satu tahun ya.
lima belas dan enam belas tahun
Maksudnya nggak terlalu signifikan.
Tidak terlalu signifikan dengan apa yang dituntut oleh penuntut umum.
Jadi boleh dikatakan apa yang dimau sebetulnya oleh penuntut umum itu diiakan oleh hakim.
Itu yang sebetulnya hari ini terjadi dalam vonisnya Pak Novanto.
Tapi kalau dibandingkan dengan misalnya kasus Andi Narogong begitu ya.
Yang status justice kolaborator itu disematkan di sana.
Kemudian tuntutannya dan vonisnya sama persis.
Bahkan sekarang diperberat begitu ya di pengadilan tinggi.
Ini sebuah hal yang bisa dinilai fair tidak?
Sementara di satu sisi ya, supaya masyarakat yang mungkin tidak mengikuti secara detail.
Bahwa Andi Narogong itu yang salah satu yang membongkar lebih jelas peran dari Pak Setia Novanto.
Kalau mau dilihat lagi sebetulnya begini.
Dalam perkara putusan Pak Novanto, ini kan sebetulnya kalau mau ditanya ke ruang publik ya.
Kita buat polling di Twitter atau di sosial media.
Pasti akan berharap seumur hidup atau maksimal.
Itu yang diharapkan sebetulnya kalau bicara soal persepsi yang terbangun di masyarakat.
Nah, tapi kalau kita melihat soal hari ini terjadi itu sebetulnya kan juga nggak bisa dilepaskan dari putusan putusan yang sebelumnya.
Kita harus ingatkan bahwa Pak Irman dalam perkara iktp di tahap kasasi, Pak Artijo memutuskan menjadi 15 tahun.
Ya, perberat jadi 15.
Jadi awalnya di pengadilan tingkat pertama divonis 7 tahun, masuk ke mejanya Pak Artijo di Mahkamah Agung menjadi 15 tahun. Nah, sekarang kalau
Dibandingkan misalnya 15 tahun ini masih terbilang hal yang masih diharapkan oleh penuntut umum sebetulnya.
Belum bicara soal apakah misalnya yang dilakukan Pak Novanto atau dilakukan oleh Pak Irman itu jauh lebih berat atau tidak.
Ini yang kemudian kan harusnya menjadi perbandingan sebetulnya di ruang publik.
Oke, Pak Firman, saya mendengar pernyataan Anda juga Pak Magdir juga.
Terutama tadi saya mendengar juga ketika Anda diwawancara oleh sebuah radio begitu ya.
Anda dengan tegas mengatakan vonis ini oke katakanlah.
Menghormati putusan peradilan. Itu normatifnya memang seperti itu kan.
Tapi Anda sebut tidak adil.
Apa yang membuat hal yang paling signifikan sehingga Anda bisa menyebutkan itu tidak adil?
Ya Mas Indra, kalau tadi saya ngutip bahwa kurang setahun, bagi saya malah kurang ringan.
Arif, kurang bijaksana gitu loh.
Karena begini, mengambil posisi sebagai justice collaborator.
Ini kalau kita lihat potret keseluruhan ya, tanpa memisahkan Pak Nof, siapa, Andi Narogong dan Pak.
Ya, Irmun Sugiarto.
Sebenarnya kan saya katakan beberapa kali di beberapa media bahwa.
JC itu instrumen yang sangat penting dalam pengungkapan kasus yang.
Katakanlah sampai hari inilah pemeriksaan terhadap kasus Pak Novanto.
Kita belum bisa mengungkap secara jelas siapa tabir pelaku utama itu.
Oke, tanda tanya besar pelaku utama.
Datanya besar.
Nanti Mas Tama punya data yang lebih analisis yang bisa lebih tajam lah.
Kemudian kedua, potret realitas peradilan 3 JC ini sebenarnya ini bisa menimbulkan sebuah sikap dilematis di masyarakat.
Ya, karena tadi saya katakan JC itu kan di dalam peraturan perundang undangan itu instrumen pilihan.
Bagi masyarakat atau warga negara yang terkena status hukum ya untuk mau berpartisipasi.
Maka itu ada konsep yang dikenal dengan participating witness. Ya.
di situ ada kolaborasi
Kolaborasi antara penegak hukum dan pelanggar hukum.
Nah, kalau konsep ini merupakan konsep ideal yang filosofinya tujuannya adalah untuk menuntaskan atau mengungkap.
Pengungkapan suatu kasus kasus yang bernuansa skandal crime dan serius crime tadi.
Skandal crime atau serious crime.
Ya, karena bagi saya KTP ini tidak cuma serious crime, tapi scandal crime.
Karena misalnya saja tentang kebijakan peralihan dari hibah.
Luar negeri ke APBN murni itu kan sampai proses pertimbangan tadi juga belum terlihat signifikan begitu ya.
Siapa yang punya otoritas itu satu.
Kemudian kedua ya soal.
ini ujungnya ke pelaku utama tanda tanya
Soal-soal kalau tadi pengungkapan misalnya Sucofindo ya yang dianggap tidak memenuhi target kerja ya.
Korporasi-korporasi itu ya.
Rasanya itu juga masih jauh dari konteks pelaku utama.
Sebenarnya masuk ke wilayah-wilayah teknis yang tidak pada bagian bagian yang disebut sebagai skandal crime.
sebentar pak setnoff dituduhkan soal itu
Nah, saya melihatnya ini mengkhawatirkan kalau tidak ada deskripsi yang besar, tidak ada strategi yang besar dalam mengungkap kasus ini.
Lebih kepada aspek aspek teknis saja.
Saya rasa hampir sama dengan kasus biasa.
Jadi sifat skandal crime-nya justru nanti tidak akan ter.
Kenapa tidak diungkap Pak Setnov secara besar aja kalau memang
Jadi kan begini.
Kemarin sebenarnya ada fakta yang menarik itu soal misalnya ternyata penggunaan anggaran itu jauh sebelum Pak Gamawan Fauzi.
Karena itu menjabat dari jabatan menteri sebelumnya Pak Mardianto.
Nah, fakta ini kan tentu harus ditelusuri, harus didalami.
Ya, dalam konteks kapasitas apa ini?
Ya, kebijakan-kebijakan semacam ini terjadi.
Bahkan itu jauh.
Sebelum posisi Pak Gamawan Fauzi misalnya yang tadi di dalam pertimbangan itu disebutkan.
pak damawan fauzi waktu itu sebagai menteri dalam negeri
iya menteri dalam negeri
Jadi sebelum Pak Gamawan menjadi Mendagri, ini sebelumnya?
Ya, malah menurut hemat saya ini kan ada fakta yang terpotong ya.
Ini disampaikan tidak di pengadilan?
Tadi ada pertimbangan hakimnya.
Tapi tidak, majelis tidak secara fokus ke sana, lebih jauh kepada sana.
Jadi lebih melokalisir pada peran Pak Novanto dan korporasi-korporasi yang dianggap diuntungkan situ.

Pertimbangan untuk mendorong proses ini jauh. Contohnya dikonfrontir dengan siapa?
Misalnya? Ya, dengan Irvanto. Oke, Irvanto, ya kan? Budi Cahyo ya. Iya, Budi Cahyo juga dengan Oka Masagung.
Kan di situ ada keterangan-keterangan.
Terutama terkait keterangan apa, Pak?
Ya, pemberian uang ke sejumlah nama itu.
Nah, inilah yang sebenarnya mestinya menjadi arah daripada majelis hakim untuk memberikan pertimbangan.
Perlunya JC di sini justru.
Tapi ketika pertimbangan hakim itu mengatakan bahwa JC Pak Novanto belum diterima.
Ya, dalam konteks ini, dan saya juga belum melihat secara persis majelis itu bisa dengan jernih mengatakan ini pelaku utama atau bukan.
Kelihatannya saya malah berkeyakinan kelihatannya majelis tidak melihat bahwa Pak Novanto sebagai pelaku utama dalam.
Nah, karena itulah.
Tapi tidak disebutkan di situ.
Ya, hemat saya mestinya di dalam pertimbangan itu ada pertimbangan yang lebih progresif.
Apalagi kalau konsep JC ini pada Pak Novanto ada peran peran yang penting signifikan yang harus diungkap.
Nah, kedua sebenarnya.
Ya walaupun terlepas dari persoalan kontroversial, misalnya ada testimoninya Pak Aris Budiman Jenderal yang memang muncul pada saat proses Pak Nof berjalan.
Testimoni apa seperti apa?
Ya, misalnya soal pemeriksaan Johnny Marliem yang menjadi kontroversial itu diperiksa atau tidak.
Sebenarnya mestinya ini menjadi trigger untuk melakukan pendalaman.
Apa sih sesungguhnya yang terjadi?
Sementara tentang Johannes Market, kesaksian Johannes Marlim itu menjadi pertimbangan di hakim dalam putusannya.
Kalau ini saja.
Informasi yang didapat dari tempat yang jauh saja bisa dilakukan.
Kenapa tidak ini proses pertimbangan mengarah kepada fakta yang lebih jauh?
Coba kita segarkan kembali pernyataan dari Aris Budiman ya.
Yang dimaksud oleh Pak Firman Wijaya berikut ini.
Yohanes Marlim tidak pernah diperiksa.
Nama di situ. Ya, saya rasa begini ya.
Kalau kita tadi mencermati soal putusan.
Kan kemudian ini nggak hanya bicara soal Pak Novanto saja.
Bahwa kemudian dalam putusan Pak Novanto dikatakan bersalah, iya.
Tapi dalam konteks
Pertimbangan kan juga ada banyak pihak yang disebut. Misalnya kayak Pak Paulus Thanos kan juga disebut.
Di sana. Yang kemudian memang itu berulang kali diperiksa oleh KPK misalnya. Kemudian kayak misalnya.
Sutanto Eka Praja, Made Oka Mas Agung, bahkan konteks money changer pun juga dijadikan pertimbangan.
Dalam putusan hakim. Beberapa nama-nama lain misalnya Pak Anang Sugiana juga disebut.
Di sana PT Quadra Solution dan lain sebagainya. Jadi dalam konteks perkara ini sebetulnya tidak.
Hanya bicara soal Pak Novanto itu bersalah atau tidak bersalah, tapi kemudian konteksnya ada banyak.
Hal yang dipertimbangkan. Di antaranya juga bicara soal pertimbangan terkait dengan kesaksiannya Pak.
Yohanes Marlim. Nah, ini yang kemudian memang kita harus garis bawahi. Ketika satu sisi Pak Aris Budiman
Karena pernyataannya tersebut kan sekarang dia sedang diproses di internal KPK. Pertama.
Apakah pernyataannya betul atau tidak. Yang kedua, melanggar etik atau tidak etik. Itu menurut saya.
Menjadi satu urusan yang harus diselesaikan oleh KPK. Tapi di sisi lain bahwa kemudian.
Memang ada pernyataan yang mengatakan bahwa Yohanes Marliem tidak diperiksa, tapi pertimbangan.
Sudah mengakhiri perdebatan tersebut bahwa keterangannya Yohanes Marlim tetap dipertimbangkan.
Menjadi sebuah alat bukti. Karena apa? Karena tidak berdiri sendiri. Ada informasi-informasi lain.
Selesai sebenarnya Ya, jadi memang kata hakim mengatakan dia dipertimbangkan. Karena ini bicara soal kalau.
Kalau mungkin pembuktian kan sudah disampaikan di persidangan dengan mempertimbangkan informasi.
Lain. Tentu saja kan hakim tidak akan mungkin dia hanya bicara soal satu alat bukti saja.
Tapi kemudian dilihat dengan informasi-informasi lainnya. Kemudian juga kita harus lihat bahwa kita.
Juga melakukan menyampaikan pertanyaan pertanyaan kepada pimpinan beberapa waktu yang lalu ya.
Betul tidak diperiksa. Kalau keterangan dari pimpinan mengatakan sudah diperiksa di kantor.
Berita negara di sana. Jadi memang sudah dilakukan pemeriksaan tersebut. Nah, ini kan kemudian kita harus
Lihat juga konteksnya sekarang dalam penanganan iktp, pernyataan pimpinan sudah ada, kemudian putusan.
Pengadilan juga sudah mengatakan demikian, menurut saya itu sudah mengakhiri soal perdebatan.
Tadi. Nah, mungkin memang yang perlu ditelusuri tadi ya, saya juga sepakat bahwa ke dalam konteks.
JC ini memang sekarang menjadi persoalan karena Irman dan Sugiarto itu kan sekarang juga.
Tidak dipertimbangkan JC-nya oleh hakim dalam tingkatan Mahkamah Agung. Padahal KPK sendiri itu
Menggunakan jasanya Irman untuk memberikan Persis. Dan mengabulkan status JC ya. Tapi kan kemudian.
Sekarang dianulir. Hakim menganulir itu di tingkatan Mahkamah Agung yang kemudian vonis.
Tahun diperberat menjadi 15 tahun. Ya, vonis 5 tahun pun, yang 5 tahun pun menjadi 15 tahun, tiga kali.
Nah, ini yang menurut saya juga menjadi salah satu potret bahwa kemudian di level Mahkamah Agung.
Soal JC ini meskipun sudah ada peraturan Mahkamah Agung, tapi sorry, sama Mahkamah Agung, tapi ini kemudian.
Tidak menjadi pertimbangan yang sangat serius. Nah, mungkin kalau dalam konteks Pak Setya Novanto, ya tidak hanya hakim yang kemudian.
Tidak setuju, tapi juga kuasa hukum juga tidak setuju. Eh sorry, bukan kuasa hukum, tapi juga penuntut umum.
Tidak setuju bahwa kemudian dapat JC Pak Novanto, itu aja persoalan sebetulnya. Oke, baik, nanti kita lanjutkan ya setelah jeda berikut ini berbicara dalam konteks.
JC, Justice Collaborator, kalau memang kasus IKTP ini termasuk dalam kasus yang serious crime dan.
Juga skandal crime begitu. Bagaimana mengungkap nama-nama besar lain, terutama mencari siapa
Pelaku utama dari kasus korupsi KTP elektronik ini jika kemudian justice kolaborator itu tidak.
Mendapat apresiasi yang jelas, tidak jelas reward dan punishmentnya. Kami akan segera kembali mengulasnya.
Untuk mengungkap tuntas kasus korupsi KTP elektronik pasca vonis yang dijatuhkan Majelis.
Hakim kepada Setia Novanto hari ini dibutuhkan sejumlah orang lain yang mengungkap secara tuntas.
Yang sering diistilahkan sebagai justice kolaborator. Tetapi melihat perkembangan beberapa waktu terakhir.
Tiga justice kolaborator yang mengungkap peran dari Setia Novanto sendiri malah diperberat hukumannya.
Oleh hakim. Bagaimana kemudian masa depan, tanda kutip, mengungkap kasus korupsi KTP elektronik?
Terutama mencari siapa pelaku utama. Mas Tama, saya ingin sudut pandang Anda sedikit soal pelaku.
Utama ini. Pelaku utama ini menurut Anda dalam kasus korupsi KTP elektronik tentu tidak, apakah ini kemudian
Berakhir di nama Pak Setia Novanto dengan persepsi yang ada yang selama ini terbangun misalnya ya.
Misalnya dengan drama yang apa namanya pura-pura sakit, juga diduga merekayasa kecelakaan, tidak.
Mau diperiksa, sempat buron dan lain sebagainya. Apakah berhenti di situ ataukah sebenarnya masih memang
Masih ada pelaku utama yang lebih besar menurut Anda? Kalau dalam pandangan saya masih terbuka.
Untuk melihat bahwa fenomena iktp ini kan panjang. Kemudian kalau kita cek misalnya dari
Tuntutan pledoinya Pak Novanto dan putusan bahwa kemudian skema perubahan anggaran misalnya dari PHLN atau
Pinjaman luar negara menjadi APBN, luar negeri, sorry, luar negeri menjadi APBN ini kan kemudian juga dikutip menjadi.
Pertimbangan oleh hakim. Artinya apa? Bahwa skenario skenario perubahan anggaran sebetulnya.
Juga sudah terjadi. Nah, ini yang menurut saya. Artinya ada tangan besar lain yang memainkan itu ya? ya, Kalau
Saya berpandangan bahwa kemudian Pak Novanto divonis ini menjadi salah satu pintu awal.
Untuk membongkar korupsi anggaran. Sekaligus mengakhiri perdebatan kalau ada yang bantah.
Anggaran nggak masalah, anggaran nggak ada korupsi. Ketika divonisnya Pak Novanto ini bukti Kalau menjadi.
Pintu kira-kira Pak, peran dari Pak Setia Novanto ini sebenarnya cukup mengetahui siapa saja.
Yang lain yang lebih besar itu? Yang kita lihat kan begini. Yang seharusnya bisa menjadi JC misalnya?
Ya kan kalau kita lihat kan bantahan-bantahan yang terjadi kan kita lihat misalnya Pak Novanto.
Bantah. Saya kan pada waktu itu cuma ada 10 anggota waktu itu fraksi Golkar, kira-kira begitu. Tapi kemudian si
Yang bisa mengendalikan itu di parlemen? Nah, konteks ini kan sebetulnya kita juga harus lihat bahwa seberapa.
Signifikan perannya. Ya, jadi memang kalau dalam pandangan saya soal pelaku lain yang perlu.
Pertanggungjawaban memang ada dalam pandangan saya, begitu juga di eksekutif. Karena kemudian kalau
Kerugian 2,3 triliun ya di sektor eksekutif hanya Pak Irman yang sampai 15 tahun dia tanggung jawab.
Semuanya menurut saya juga tidak fair. Begitu juga dengan legislatif. Jadi menurut saya harus ada pihak-pihak.
Lain juga yang dikejar dalam perkara ini. Nah, dalam konteks JC memang kita juga harus melihat ini nggak mulus prosesnya. Karena apa? Karena kan.
Dari awal mungkin Pak Firman terlambat masuk sebagai kuasa hukum. Awal-awal kan kuasa hukum sudah.
Jelas ya, bagaimana kemudian dia men-set sebuah skenario, upaya-upaya perlawanan yang seolah-olah.
Penyidik berasumsi bahwa oh ini nggak ada nih niat buat JC, sehingga perkara naik penuntutan.
nah setelah penuntutan itu sudah agak menurut saya persis sekali boleh dikatakan terlambat begitu artinya
agak berat menurut saya persis sekali boleh dikatakan terlambat begitu artinya terlambat itu sudah agak berat menurut saya persis sekali boleh dikatakan terlambat begitu artinya
Upaya-upaya kooperatif dalam proses tersebut itu nggak terjadi di awal. Kalau di awal penyidikan mungkin Tapi masih terbuka kesempatan nggak misalnya kalau Pak Setia Novanto masih ingin bernyanyi?
Begini, kalau saya dalam pandangan saya, esensinya kan kalau di Amerika itu kan bukan justice collaborator, tapi
Collaboratornya itu. Kenapa? Karena ini kerjasama. Jadi nggak dipandang lagi bicara soal keadilan.
Tetapi bahwa itu adalah jalan terakhir untuk mendapatkan pelaku yang lebih besar. Nah, jadi itu.
Esensi dari kolaborator kalau bicara soal beberapa referensi negara lain ya. Kalau di kita kan dikatakan.
Sebagai justice berarti bicara soal keadilannya. Nah, kalau dalam pandangan saya boleh jadi pertimbangan.
Hakim masih belum melihat itu dan kemudian juga penuntut umum yakin dengan bukti yang dia.
Miliki. Oh udah ini. Berarti ini Pak Novanto yakin sekali sehingga dia tidak perlu lagi tadi kolaboratornya.
Meskipun kolaborator lainnya juga digugurkan oleh pengadilan. Nah, ini Baik, sebelum yang
Digugurkan yang lain oleh pengadilan, ada nggak kemudian dari pihak Pak Setia Novanto terbersit?
Ketika sekarang sudah divonis 15 tahun, ah udah sekalian bongkar saja siapa saja yang menjadi.
Intelektual dedernya begitu dalam kasus ini. Ya, jadi saya rasa semangat itu sebenarnya ada ketika.
Tadi dikatakan Mas, ada proses Pak Noh kemudian melakukan semacam pilihan sikap yang.
Kemudian JC itu kan pilihan sikap juga. Jadi collaborating tadi itu sebenarnya juga harus berani.
Dari awareness juga. Ada kesadaran.
Pada beliau bahwa ini memang perlu.
JC itu mengambil pilihan. Namun tadi
Saya katakan tadi ada.
Satu sisi dituntut.
Ada apatisme kalau tuntutannya.
Apa namanya, hukumannya berat buat Oh, seperti yang
Menimpa Pak Irman Sugiarto dan.
Masuk. Ini kan pasti akan mempengaruhi psikologi.
Seseorang dalam mengambil.
Posisi menjadi JCD. Jadi.
Saya katakan program ini kenapa program ini?
Menjadi program yang begitu penting.
Bahkan dia merupakan.
Tabir pembuka ya kan.
Apa namanya? Karena dia.
Tentu bisa mengetahui inner circle dan.
Insider information kaitan dengan.
Pengambilan keputusan misalnya.
Ini kan dua hal yang juga Tapi memang banyak tahu.
pastinya irfanto memang banyak tahu tentang hal ini
Ya, saya rasa kan sebenarnya ketika.
Tadi disampaikan dalam pertimbangan itu.
Ada kontra apa?
Ada konfrontir dengan.
Irvanto ya, dua kali konfrontir.
Itu pasti ya.
Menggambarkan informasi yang.
Jauh lebih penting.
Dan sebenarnya tentu itu.
Perlu dilanjutkan. Saya agak
Menyayangkan putusan itu ketika mengatakan.
Urusan itu apa konfrontir itu.
Tidak relevan sebagai.
Bukti dalam pertimbangan. Padahal disebut.
Tidak relevan. Iya, tidak relevan dengan.
Perkaranya. Padahal kalau itu dimasukkan.
Dalam pertimbangan ini akan memberikan inspirasi.
Akan membangun sikap.
Nah, sekarang kemudian yang terjadi kan.
Orang bisa saja apatisme gitu loh.
Saya sudah berusaha.
Sekarang membuka jalan.
Untuk itu. Mau blak-blakan begitu ya.
Tapi kemudian Kok malah diperberat?
Ya, ada hukuman berat. Ini pastilah. Ada dugaan.
Ada apa namanya?
Tadi saya katakan ya, satu sisi.
Ada keinginan untuk berpartisipasi.
Sisi lain ada apatisme.
Wah, ini bagaimana?
Kemudian belak-belakan kalau diperberat.
Hukuman berat semacam. Jelas ini tentu hukumannya.
Sempat muncul kemudian ada analisis.
Bahwa ada dugaan jika kemudian.
Menjadi justice collaborator.
Tapi diperberat hukumannya. Kemudian.
Disematkan status pelaku utama.
Maka sebenarnya tujuannya adalah menutup.
Pelaku utama itu sendiri. Kita simak pernyataan.
Berikut ini dari.
Pengamat hukum pidana Asep Iwan Iryawan.
Dampaknya, bicara dampak ini.
Dampaknya kan sekarang ketika.
Ada orang setingkat dirjen.
Direktur, biasanya pejabat diadili kan.
Berkelit dan berkilah kan.
Dirjen mengakui kesalahannya.
Udah ada pertobatan setelah saya harusnya kan.
Celah untuk yang lain. Saya khawatir.
Satu, memang betul ya katakan Laude.
Orang akan takut bicara.
Tapi saya lebih takut lagi.
Jangan-jangan sekali lagi ya.
Satu, memang mungkin semangatnya menghukum.
Tapi tidak berdasar. Atau kesannya ini.
Mahkamah Agung, wah semangat kita hukum para ektp.
Atau ketiga nih.
Setia Novanto pesannya, lu tidak JC juga.
Yang JC aja gua giniin. Yang JC aja.
Hukuman maksimal, berat. Enggak.
Tapi yang lebih penting bagi saya.
Apa coba? Jangan-jangan menutup pelaku.
Utamanya. Karena di
Sebutnya pelaku utamanya dirjen dan direktur.
Artinya selesai kan?
Ya, bagaimana melihat ini ya Anda?
Bahwa soal ketika justice kolaborator.
Secara sosiologis begitu ya.
Akan menjadi JC itu dan tentu.
Kita harapkan Setia Novanto hari ini yang sudah di.
Divonis juga akan berkolaborasi.
Bekerja sama dengan penegak hukum membongkar siapa.
Pelaku utama itu? Yang pertama.
Memang ini sudah ada putusan. Jadi.
Dalam konteks putusan ini sesuatu yang.
Memang agak berat untuk diperdebatkan.
Kecuali dibanding atau dikasasi atau.
Nanti akan PK. Nah, itu yang kemudian.
Memang ruangnya. Tapi kan kemudian.
Dalam konteks perkara ini tanggung jawabnya.
Tentu sekarang sudah tidak lagi.
Pada pihak pihak lain. Sekarang yang kemudian.
Kita perlu tuntut adalah KPK-nya sendiri.
Karena KPK ketika dia.
Mendakwa seseorang, tentu dia akan.
Punya rencana. Bagaimana rencananya?
Untuk membongkar pelaku pelaku lainnya.
Nah, sekarang kalau dalam pandangan saya.
Hampir semua yang diharapkan.
Penuntut umum itu dikabulkan oleh hakim.
Artinya sekarang memang beban untuk.
Membuka pelaku lain ada pada KPK.
Jadi menurut saya sekarang.
Kita harus juga meminta KPK juga.
Untuk menelusuri karena apa? Karena semua yang
Diharapkan itu sudah diamini dalam tanda kutip.
Oleh pengadilan. Soal isu apa yang disebutkan.
Konfrontir tadi tidak masuk dalam pertimbangan.
Hakim, padahal di situ.
Menyangkut sejumlah nama nama lain yang di.
Antara Pak Setia Novanto dengan sejumlah nama ya Pak.
Made Oka Mas Agung termasuk Pak Irvanto.
Pambudi Cahyo? Tentu saja.
Begini, ini kan ada banyak putusan yang sudah.
Keluar. Ada putusannya Pak Irman, ada putusannya.
Kemudian juga ada sekarang Pak Novanto.
Tentu kita harus kemudian eksaminasi dan melihat.
Isi putusannya apa.
Pertimbangan mana saja yang kemudian dia konsisten.
Dengan fakta-fakta yang lain.
Bahkan misalnya kita juga harus ingatkan KPK.
KPK selalu menggunakan apa namanya?
Dalam tuntutan dan dakwaannya. Penyertaan ya.
Nah, ini yang kemudian.
Penyertaannya dalam namingnya juga kemarin sudah diuji.
Dalam perkara Senturi. Jadi saya rasa.
Harusnya itu menjadi.
Menjadi apa? Kehati-hatian bagi KPK.
Sekarang sudah diamini.
Orang yang dianggap bersama-sama sudah.
Dimention oleh putusan pengadilan.
Maka KPK punya tanggung jawab.
Nama-nama yang sudah disebut tadi.
Dia harus telusuri. Kalau tidak, ini.
Akan jadi hutang KPK di kemudian hari.
Oke, jadi bola terakhir.
Ada di KPK begitu ya, bola terakhir di KPK.
Hanya bagi saya sedikit deh catatannya.
Konsistensi sikap peradilan juga penting.
Karena begini, JC itu.
Dilahirkan kan lewat surat edaran.
Mahkamah Agung. Ini sebuah produk peradilan.
Mestinya ketika produk ini dibuat.
Ini kan sebuah komitmen internal.
Di Mahkamah Agung. Di Mahkamah Agung termasuk.
Kepada peradilan di bawahnya.
Untuk mentaati surat edaran. Nah, saya melihat.
Ada kesan inkonsistensi.
Sikap peradilan terhadap.
Surat edaran Mahkamah Agung.
Itu sendiri. Padahal instrumen surat edaran.
Nomor itu lahir.
Yang bersifat bernuansa skandal.
Skandal ya, yang harus diungkap.
Melalui nyanyian-nyanyian pelaku yang lain. JC itu.
Tapi kemudian kok hakim membuat pertimbangan.
Yang memberi kesan JC tidak.
Dalam posisi pilihan yang.
Diuntungkan kira kira itu.
Baik, intinya ujungnya adalah.
Membuka siapa pelaku-pelaku lain.
Termasuk membongkar siapa pelaku utama.
Dalam kasus KTP elektronik.
Kita nantikan langkah KPK setelah.
Dianggap berakhir, sekarang akan kita lihat.
Nama-nama siapa lagi yang akan segera diproses?
Oleh KPK. Terima kasih telah.
Bergabung bersama kami malam ini, Pak Firman, Mas Tama, terima kasih.